Aduh Bella, kenapa bikin malu sih?
Aku keluar sebentar ya.
Ke depan dulu ya. Bella kenapa ya?
Kondisi fisik Pak Al sekarang udah baikan.
Kalau ini tuh sebenarnya bisa dibawa ke rumah sakit apa enggak.
sih ya sih tapi yaudah gak apa apa
Ya udah gak apa-apa.
Udah, kamu jangan mikir berat-berat.
Kecilin, kecilin.
Aduh, itu makin gede.
Salah, salah, salah, salah.
Oke. Ini bumbunya kurang apa ya?
Au. Aduh, kurang garam lagi.
garamnya segala ya
Semoga rasanya pas.
Nggak kurang asin.
Daun jeruk udah.
Kegedean nih apinya nih.
Gimana sih kecil ini?
Itu Bella udah sampai mana ya?
Kok belum beres juga dari tadi, mah?
Kenapa emangnya, Ren?
Gimana tentang masakannya kan?
Ya udah kalau gitu biar mama lihat ke dapur.
Biar aku aja yang ke dapur ya.
Mama istirahat aja di sini.
Tapi kamu juga gak bisa masak.
Iya, aku bukan bantuin.
Masak, Ma.
Siapa tahu kalau aku di sana.
Aku bisa bantuin apa pun yang dia butuhkan.
Ya udah, ya udah.
Hati-hati itu laptopnya.
Mbak Bella itu kok masak heboh banget.
Rasanya gimana ya sekarang?
Kayaknya udah pas.
Kuah soto udah jadi.
Bihun juga udah.
Togenya udah.
Kolnya udah.
Nanti tinggal ditaruh di piring.
Kalau mau dimakan baru deh disiram sama kuahnya.
Oh ya, tempenya.
Mana tuh tempe?
Kita goreng tempe.
Aduh, ini apinya pasti kepanasan banget nih.
Aduh, sebentar deh.
Ini kan tempenya basah.
Kalau dimasukin situ langsung nyiprat dong.
Aduh, minyaknya ke tangan aku.
Ini apinya kegedean.
Masakan yang kamu mau masak.
Yaudah aku ganti minyak baru lagi aja.
Nanti itu aku panasin.
Kita tunggu aja sampai suhunya turun sedikit.
Nanti baru kita masukin.
Kamu mau goreng tempe ya?
Biar saya aja yang goreng.
Gak apa-apa, di biar aku aja.
Aku udah ngerti kok sekarang, tinggal tunggu.
Kamu tunggu di depan aja.
Gak apa-apa, gak apa-apa.
Sekarang giliran saya.
Kamu kan udah bikin sotonya.
Jadi sekarang giliran saya untuk masak tempenya.
maaf ya di ngerepetin
Adi ini emang paket lengkap ya.
Karir di kantornya bagus.
Dan gak pernah banyak omong.
Urusan dapur dia juga cekatan.
Hibur adiknya ya, abang.
Abang diam-diam ya nak ya.
Yuk tenang ya sayang ya.
Ya udah sini sini.
Sini sini bobo tuh.
Tuh bobo ya tuh.
Tuh abangnya ajak main.
Iya.
Nak ya, tunggu papa pulang ya. Kangen papa ya, Nak ya.
Mas, kok belum pulang juga sih jam segini?
Iya, anak kangen.
Papa sebentar lagi pulang. Waalaikumsalam, Mas.
Kenapa?
Udah, sama papa aja ya.
Kakaknya sama papa juga ya.
Ya, nggak apa-apa ya.
Tadi udah minum susu loh, Mas.
Mas mau aku siapin apa?
Kamu capek baru pulang kerja.
Mendingan sekarang istirahat.
Kamu kan udah capek.
Bel, hei Bella, kamu kenapa?
Kenapa bikin malu sih?
Aku keluar sebentar ya.
Ke depan dulu ya. Bella kenapa ya?
Kondisi fisik Pak Al sekarang udah baikan.
Tapi sebaiknya Bapak jangan terlalu banyak pikiran.
Supaya tidak terjadi serangan seperti yang tadi.
Ah.

tidak ada yang bisa diberikan
Kondisi pasien sekarang sudah tidak apa-apa.
Agar Pak Al tidak usah dipaksakan untuk memikirkan semua masalah.
Karena Pak Al belum bisa untuk mengingat hal-hal yang sulit untuk dia ingat.
Tadi saya sempat mengatakan hal yang memang seharusnya belum saya katakan. So, yeah, I understand. Baik kalau gitu.
Saya mohon pamit dulu. Oke, terima kasih, dokter. Saya antar.
mengatakan hal yang memang seharusnya belum saya katakan
Cerita soal.
Terlalu banyak nama yang harus.
Saya ingat. Dan saya.
pernah sedikit bercerita soal ricky
orang yang melecehkan andi
andi dilecehkan oleh ricky